jangan lupa subscribe channel ini
oh ya allah
Bikin mama jantungan.
Mama gak ngelamun, nak.
Mama cuma lagi mikir aja.
Di dapur itu.
Mau? Kue coklat, kita makan kue coklat.
Rasanya masih seperti mimpi.
Kasus pembunuhan Roy.
Sampai di titik ini.
Tinggal menunggu sidang Elsa.
Bertahun-tahun persoalan ini.
Menjadi beban pikiranku.
Sekarang aku bisa.
Dengan tertangkapnya Elsa.
Tapi di sisi lain.
Bagi Pak Surya dan Bu Sarah.
Ini pasti terasa berat.
Dan sangat menyakitkan.
Uya, buka pintu ya.
Baik, Bu Rosa.
Aku harus lakukan ini.
Bisa lebih tenang.
Bu Rosa mau ke mana ya?
Akhirnya jadi juga semua makanannya.
Padahal hari ini kan.
Pengen masak sama Kak Michi.
Tapi gak datang-datang.
Jadi masak sendiri deh.
Yaudah deh, gak apa-apa.
Itu kayak Kak Angga deh.
Aku kira masih lama datangnya.
Untung makanannya udah jadi semua.
Ini kelihatannya enak banget ya enggak ya?
Tapi tadi bukannya janjian mau masak bareng.
Kok masakannya udah dimasakin duluan?
Jadi aku ditinggalin nih.
Abisnya datangnya lama banget sih.
Tadi aku bosen.
gak tau mau ngapain
Akhirnya aku masak.
Ya gak apa-apa kok.
Makasih banyak ya.
Aku bawain dessert loh.
Aku bawain puding mocha.
Ini kesukaan aku.
Tapi kalau misalkan kamu nggak suka,
Aku nanti beliin dessert yang lain aja.
Kakak kok tahu sih?
Aku suka banget puding mocha.
Kebetulan gitu sama-sama suka.
Kayaknya udah klop banget ya.
Untung aja Angga udah kasih tahu aku bocoran.
Tadi pas mau beli dessert.
Eh, kita makan sekarang aja yuk.
Udah lapar banget nih.
Aku juga udah gak sabar banget.
Pengen nyobain masakannya Catherine.
Gak apa-apa, mau aku bantuin ambil?
Oke, ini dikeluarin dulu ya.
Kok aku tahu?
Mudah-mudahan semakin hari.
Hubungan antara Catherine sama Michi semakin dekat.
Kok kamar mama kebuka?
Mama kok gak ada di kamarnya?
Mama pergi ke mana ya?
Tadi di rumah makan juga nggak ada. Berarti dia nggak ada di rumah.
Halo, Din. Halo, Ma, Mama di mana? Kok Mama nggak ada di rumah? Ya.
Masalah Elsa, kau udah selesai. Sekarang mama ke mana?
Yaudah, kamu tenang aja, Andin ya.
Ya udah, Mama hati-hati.
Mama pergi ke mana ya?
Ke ruangan saya sekarang ya.
Saya ada tugas penting dan sangat darurat buat kamu.
Kamu jangan sampai gagal.
Tugas apa ya, Pak?
Mama katanya ngurusin sesuatu soal masalah ini.
Masalahnya kan udah selesai.
Apa yang diurusin ya?
Oh ya Allah.
Bikin mama jantungan.
Kalau kenapa-napa sama adek gimana?
Mama melamun sih?
Di dapur itu ada kue loh.
Oh, ini dia.
Kok aku bisa lupa sih?
Biasanya juga ada.
Kenapa hari ini nggak ada bunyi ya?
9 bulan pernikahan aku sama Mas Al.
Duh, mana aku belum siapin.
Gara-gara belakangan ini kan.
Aku sibuk sama persoalannya Elsa.
Aku mesti bikin kejutan nih buat Mas Al.
Tapi belum ada ide lagi.
Di sini tempat gue sekarang.
Sel yang sempit.
Dan gak ada apa-apa.
Dulu.